Siapa bisa tahan dengan tingkah laku bayi yang menggemaskan?
Alhasil, tak hanya orang tua.
Biasanya keluarga juga kerabat lainnya akan senang untuk menimang bayi.
Sebagai salah satu bentuk kasih sayang,
Ataupun sebagai respon jika bayi tengah menangis atau rewel.
Nah, bagi yang senang menimang bayi, harap diperhatikan nih.
Sebab menimang ataupun mengayun bayi terlalu kencang dapat berbahaya.
Dan mengakibatkan fenomena yang dikenal dengan shaken baby syndrome.
Dewi Asri Hermina yang memiliki bayi berusia 14 bulan pun mengaku.
Meski menggendong menjadi salah satu caranya untuk menenangkan bayinya.
Saat rewel, namun karena mengetahui bahaya shaken baby syndrome yang mengancam.
Ia pun tak berani mengayun bayinya terlalu kencang.
Sejauh ini ya, setiap Ryota rewel itu aku paling cuman diemin dia dulu.
Biar dia keluarin emosinya dulu.
Abis itu baru aku gendong, dia biasa lebih tenang.
Gitu doang sih.
Jadi nggak perlu sampai digendong kayak gimana tuh kayaknya nggak pernah deh.
Dokter spesialis anak Tumpal.
Andreas menjelaskan, shaken baby syndrome adalah kumpulan gejala yang terjadi.
Akibat guncangan yang terlalu keras pada bagian kepala bayi.
Sindrom ini terdiri dari pendarahan pada retina mata, pendarahan otak, hingga pembengkakan otak.
Penyebabnya karena kita melakukan ayunan ya, ayunan yang terlalu berlebihan.
Akhirnya di bagian otak bayi itu yang masih belum terlalu terisi penuh.
Akhirnya kayak fenomenanya bounce gitu. Jadi bounce.
Jadi itu yang nggak boleh.
Jadi yang terpenting adalah mengingat bahwa mengayunkan bayi itu tidak boleh terlalu keras.
Ya. Apalagi pakai alat-alat bantu seperti zaman dulu tuh ada ayunan ya.
Atau dilempar ke atas. Nah, itu nggak boleh.
Menurut Andreas, ada beberapa gejala yang mungkin timbul pada bayi dengan shaken baby syndrome.
Di antaranya tanda peningkatan tekanan di kepala seperti kejang, tidak sadarkan diri, dan sesak napas.
Sementara jika cenderung tidak begitu parah, gejala yang ditimbulkan dapat berupa rewel berlebih,
Terlihat lemas dan mengantuk tiap saat, muntah, kehilangan nafsu makan, hingga gangguan bernapas.
Jika mengalami gejala demikian, disarankan agar orang tua langsung bawa anaknya ke fasilitas kesehatan untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Semua.
Shaken baby syndrome disebut lebih rentan terjadi pada bayi yang berusia di bawah 18 bulan.
Sebab pada usia ini, otak bayi masih dalam tahap perkembangan dan tengkorak kepala bayi pun belum tertutup dengan sempurna.
Oleh karena itu, penting bagi orang tua maupun pengasuh si kecil untuk memperhatikan cara mengayun bayi yang tepat.
Guna mengantisipasi bahaya dari shaken baby syndrome.
Nabila Putri, Fajar Bolivia, Jakarta.